Jaksa penuntut umum pada Senin kemarin menuntut dua terdakwa yaitu Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal 8 tahun penjara.
Keduanya pun disematkan pasal 340 junto ayat 1 terkait pembunuhan berencana.
Jaksa menyatakan bahwa Kuat Ma'ruf ikut serta menghilangkan nyawa Brigadir Joshua Hutabarat.
Sementara itu, hal yang memberatkan Ricky Rizal yaitu berbelit-belit dan tidak pantas sebagai anggota Polri.
Dengan pidana penjara selama 8 tahun dikurangi selama terdakwa menjalani tahanan sementara dengan perintah terdakwa tetap ditahan.
Sementara itu, orang tua maupun keluarga Brigadir Yosua Hutabarat mengatakan para terdakwa mesti dituntut hukuman seberat-beratnya sesuai pasal 340 dan sepantasnya hukuman mati.
Keluarga meminta agar hakim bijaksana membuat keputusan terhadap para terdakwa.
Hakim memberikan hukuman yang seberat-beratnya sesuai dengan hukuman 340 atau hukuman mati yang sepantasnya.
Sebelumnya ketika membacakan tuntutan kepada terdakwa Kuat Ma'ruf di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
JPU membeberkan fakta di antaranya menyatakan bahwa yang terjadi antara Putri Candrawathi dan Brigadir Joshua di Magelang bukanlah pelecehan seksual.
Setelah dugaan pelecehan, tidak adanya tindakan saksi Ferdi Sambo meminta visum.
Padahal saksi Ferdi Sambo sudah berpengalaman puluhan tahun sebagai penyidik.
Dan tindakan saksi Ferdi Sambo yang membiarkan saksi Putri Candrawati dan korban berada dalam satu rombongan dan satu mobil yang sama untuk isoman di Duren 3.
Serta keterangan terdakwa Kuat Ma'ruf terkait duri dalam rumah tangga.
Sehingga dapat disimpulkan tidak terjadi pelecehan pada tanggal 7 Juli 2022 di Magelang.
Melainkan perselingkuhan antara saksi Putri Candrawati dan korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Namun demikian, pada persidangan pada tanggal 11 Januari 2022,
Lalu, terdakwa Putri Candrawathi sambil menangis tetap bersikukuh bahwa dirinya mengalami pelecehan seksual di Magelang.
Putri mengaku saat dirinya sedang tidur, Yosua masuk ke kamarnya padahal menurut Putri pintu dalam keadaan terkunci.
Putri menambahkan ketika terbangun melihat Yosua sudah berada di dekat kakinya.